Ya, pemerintah Joko Widodo kembali mengingatkan para menteri agar tidak ada potongan dalam bentuk apa pun dalam penyaluran bantuan sosial COVID-19 seperti yang terjadi pada penyaluran bansos di Jabodetabek.
Untuk mengantisipasi hal itu, perlu dilakukan digitalisasi data bansos dengan sistem bank mitra pemerintah dalam penyaluran bantuan.
Saya ulang-ulang, jangan sampai ada potongan-potongan apa pun seperti kejadian.
Di Bansos Jabodetabek. Betul-betul kirim ke account rekening penerima manfaat.
Jadi proses digitalisasi data bansos yang diintegrasikan dengan banking system, saya kira itu yang kita inginkan.
Sementara itu, pemerintah menganggarkan 110 triliun rupiah untuk program bantuan sosial COVID-19.
Seluruh anggaran akan disalurkan kepada 38,8 juta penerima manfaat melalui 6 program bansos.
Dari 110 triliun rupiah yang disiapkan, 45,1 triliun rupiah di antaranya untuk program Kartu Sembako, 28,7 triliun rupiah untuk program Keluarga Harapan, 12 triliun rupiah untuk bansos tunai, 10 triliun rupiah untuk program Kartu Prakerja, 14,4 triliun rupiah BLT Dana Desa, serta 3,70
8 triliun rupiah diskon tarif listrik selama 6 bulan.
Selain itu, penyaluran bansos dengan diberi pangan, maksud kami, diberikan kepada 18,8 juta penerima manfaat.
Dengan nilai bantuan Rp200.000 per bulannya.
Kita tahu di APBN 2021 telah kita siapkan anggaran kurang lebih 110 triliun.
Rupiah. Kan program perlindungan sosial.
Itu digunakan untuk program kartu sembako Rp45,1 triliun.
Yang ini untuk penyaluran bansos pangan untuk 18,8 juta penerima manfaat.
Ribu per bulan.